Dari sepekan dari jadwal penertiban kawasan pasar ikan luar Batang.
Rabu siang sebagian warga masih bertahan.
Ya, mereka yang bertahan belum tahu ini akan pindah ke mana, Putri.
Sedangkan pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga tidak bersedia.
Untuk menyediakan rumah susun sewa untuk warga warga yang akan digusur.
Yang tidak punya hak kita juga kasih tahu bahwa.
Cukup lah ya, seperti mengontrak, carilah kontrakan tempat.
Lain. Kemudian yang di atas air kan udah melanggar dua kali. Cukup.

Pemprov sendiri berarti tidak ngasih kompensasi kepada mereka?